Untuk masalah Natuna, saya fokuskan di sana ada 3 sampai 4 kapal. Tapi itu juga tentu belum cukup.
Nah, makanya kita melaksanakan koordinasi dengan TNI, dengan KKP, dengan semua kementerian lembaga yang punya armada kapal.
Dan yang tentunya punya kewenangan sampai ke wilayah yurisdiksi atau sampai ZE, sampai landas kontinen.
Kita memiliki dua pangkalan yang dekat dengan Laut Natuna Utara, yaitu Pangkalan PSDKP Batam dan juga Stasiun PSDKP Pontianak.
Dari segi jumlah kurang lebih ada 6 kapal pengawas perikanan yang selalu bisa monitor, mengawasi apabila terjadi adanya potensi IUU fishing di Laut Natuna Utara.
Dari Koarmada 1 selalu menyiapkan ada 5 unsur KRI yang berada di perairan Natuna.
Dilaksanakan setiap saat dan sepanjang tahun.
Anggaran dari Mabes TNI untuk menggelar operasi ini terbatas sehingga hanya mampu memberikan 5 kapal.
Kita sudah usulkan untuk ditambah setidaknya minimal 8 kapal.
Nah, 8 kapal ini kita bisa kolaborasi dengan pesawat udara patroli maritim.
Bila kita memanfaatkan pesawat udara, maka jangkauan kita lebih luas dan juga lebih cepat mengetahui situasi.
Membawahi 5 posal.
Ada yang paling utara itu Posal Pulau Laut, di bawahnya atau di selatannya Pulau Sekatung yang ada operasi PAM pulau terluar.
Kemudian ada Posal Penagi saat ini kita berada.
Kemudian Posal Sabang Mawang, kemudian Posal Midai yang berada di bawah dari Pulau Bungaran Besar.
Dan Posal Sedanau.
Kalau operasi tidak menunggu informasi, kita melaksanakan operasi rutin.
Jadi tiga kapal ini kita bergiliran melaksanakan operasi keamanan laut terbatas.
Untuk sasarannya itu didasarkan dengan potensi ataupun informasi yang diperoleh dari staf intelijen.
Kerawanan-kerawanan yang mungkin akan terjadi di wilayah tersebut.
Natuna tidak punya wewenang di laut. Kita hanya mengurus sisi darat.
namun kita memiliki beberapa perusahaan yang bergantung untuk memperbaiki perusahaan ini
Di dalam lapangan ya, teknis lapangan tetap kita punya wewenang.
Punya kaitannya untuk koordinasi dan komunikasi dengan yang terkait.
Siapa yang terkait?
Ya Bakamla, NIAL, kemudian KKP, ini kan khusus laut nih.